Si Gary ketemu dia di pengadilan agama.
Iya, dan yang gue denger nih ya, katanya Bu Andin mau cerai karena KDRT.
Iyalah, gue serius.
Terus ya, kata si Gary, suami Bu Andin tuh emang galak dan kasar banget.
Kalau gue jadi Bu Andin ya pasti gue minta cerai juga lah.
Ya iya, siapa yang tahan dengan suami kasar?
Kasian ya Bu Andin.
Sudah cantik, pintar, tapi.
Gue bisa ambil anting ke sekolah Reina.
Sayang, kamu telepon siapa?
Halo, selamat malam Pak Nino.
Pak Rafael, malam.
Kebetulan saya juga belum tidur.
Ada apa ya, Pak?
Enggak, saya cuma mau ngabarin aja kalau tadi.
Bu Yuli, istrinya Pak Jaja, baru aja SMS.
Beliau bilang kondisinya Pak Jaja.
Makanya lagi dirawat intensif.
Kasian sekali Pak Jaja.
Saya juga nggak tahu nanti perkembangannya seperti apa, tapi kata Bu Yuli.
nanti akan diinformasikan lagi dia pada saat itu ya pak jaja

di informasikan lagi gitu
terima kasih banyak
Ternyata penyelidikan ini.
Nggak selancar yang seperti gue harapin.
Gue akan terus berjuang.
Untuk membersihkan nama baik Andin.
Rena tadi bilang katanya mama lagi gak enak badan.
Cuman lemes aja dikit.
Mama bisa anterin Rena sekolah.
Aku aja yang nganter.
Nanti waktu Rena pulang sekolah.
Kalau mama mau jemput, bisa jemput.
Pertama kali kamu kerja di perusahaan papa.
Sekarang kamu punya perusahaan kamu sendiri.
Tapi itu semua kan berkat doa mama juga.
Mama tuh bangga sekali sama kamu.
kita berangkat ya
Mama istirahat dulu.
Gue ke pengadilan agama.
Ya biasalah nemenin kakak gue buat ngerjain tesisnya dia.
Eh, di sana ada Bu Andin, bro.
Jangan-jangan mau cerai karena KDRT.
Gue sih mikirnya kayak gitu, bro.
Ya lu kan tahu suaminya serem.
Eh, lo udah pada denger belum sih gosip tentang Bu Andin?
Emang apaan deh? Kudet banget gue.
Jadi kemarin tuh si Gary ketemu dia di pengadilan agama.
Iya, dan yang gue denger nih ya, katanya Bu Andin mau cerai karena KDRT.
Iyalah, gue serius. Terus ya, kata si Gary, suami Bu Andin tuh emang galak dan kasar banget.
Ya ampun, kalau gue jadi Bu Andin ya pasti gue minta cerai juga lah.
Ya iya, siapa yang tahan dengan suami kasar?
Kasian ya Bu Andin, sudah cantik, pintar, tapi bermasalah sekali hidupnya.
Iya, Ibu Andin itu kan pernah jadi napi. Sekarang dapat suami kasar, terus cerai lagi.
Katanya sih.
Ini pernikahan yang kedua loh, Bu.
Eh, Bu Andin.
Bagian sini harus ditarik ke sini.
Ya Allah, kabar aku mau bercerai udah sampai menyebar di kampus.
Ya Allah, Nek.
Kepala aku sakit banget ini.
kepala aku sakit banget ini
Kak, ini aku takut banget nih, Kak.
Kak, bisa anterin aku ke rumah sakit nggak?
Bisa apa nggak? Kalau nggak bisa aku sendiri deh.
Udah aku sendiri aja.
Apa aku lagi kena serangan panik?
Seperti psikiater bilang.
Dian harus tenang.
Din, harus tenang, Din.
Kamu harus tenang.
Gue yang traktir.
Andin panik banget begini.
Ada apa ya?
Jadi gue bisa cek isi tasnya Reina.
Dan cari anting itu.
Aku sempat panik tadi.
Lo panik kenapa sih, Din?
Gue juga masih belum tahu kenapa.
Gue udah ngecek ke dokter.
Kepala gue tuh pusing banget soalnya.
Sempet pingsan juga kan.
Terus jantung gue juga berdebar.
Kencang banget sih, Kak.
Aku cek, udah cek EKG, USG.
Udah ke rumah sakit.
Rumah sakit dulu.
Tetap hasilnya semuanya aman. Dan sampai.
Dan sampai pada akhirnya.
Gue disuruh ke psikiater.
Dan akhirnya gue ke sana.
Udah sangat tepat banget.
Karena pemikiran orang-orang di sini.
Terhadap orang yang mengalami.